aduh mamae beta cari berangkar malah ada mayat di berangkar itu
Itu kasihan Davin berat. Oh iya, ayo sudah siap, Nona. Aduh mama eh, beta cari brankar, malah ada mayat di brankar itu. Pokoknya El, setelah ini ibu yakin si botol kecap itu mulai sekarang dia nggak akan pernah ngegangguin kamu lagi, El.
Ibu pokoknya nggak mau kalau anak ibu ini dipermalukan di depan umum, apalagi dimarah-marahin.
Kenapa kamu masih di sini? Dan gak mau ngelepasin anak saya?
Saya jadi kasihan sama orang tua kamu.
Dia sudah gagal mendidik kamu.
Kamu dan papa kamu membuat anak saya menangis seperti ini. Saya nggak terima itu.
Sebenarnya botol kecap baik sih. Walaupun kadang suka bercanda dan ngeselin banget.
Ya, tapi mungkin.
Benar kata ibu, mungkin lebih baik seperti kayak gini.
Gue gak perlu ketemu lagi sama dia, gak perlu bermasalah lagi sama bokapnya.
Pokoknya mulai sekarang kamu harus lupain si botol kecap.
Dan jangan pernah peduli sama si botol kecap, apalagi papahnya, ya.
Yang terpenting sekarang kamu harus mikirin masa depan kamu, masa depan kita.
Kamu lagi di mana?
Aku lagi jalan pulang abis jemput El nih dari sekolahan.
Berarti benar anaknya Mila satu sekolah sama Rifki.
Oh, enggak apa-apa.
Aku cuma udah gak sabar aja pengen kenalan sama El.
Selama ini kan kalau mau ketemuan di luar selalu aja ada halangannya.
Boleh aku sekarang ke rumah kamu?
Bentar ya Mas, aku tanya Elnya dulu.
El, temen ibu mau ke rumah, dia mau kenalan sama kamu.
Tapi kalau kamu mau istirahat dan mau nenangin diri dulu, nggak usah juga nggak apa-apa.
Gak apa, El mau kok.
Oke, kalau begitu aku OTW ke rumah kamu sekarang.
Ya, ditunggu ya, Mas.
mika kamu telefonnya di hidung

maksudnya standardized ini relaxight ilang
aku bisa setelah pohon

Kalau Michelle adalah anaknya Mila.
Om, Rifki pingsan lagi di sekolah.
Tapi ini udah dibawa balik ke rumah sakit Permata.
Om buruan ke sini ya.
Aku lebih baik ke rumah sakit aja.
Kayak mobilnya temennya ibu.
Coba deh ibu telepon.
Udah masuk ya.
Jatuh kan.
Kok gak diangkat sih?
Apa jangan-jangan emang bukan ya?
Minggir, minggir, minggir.
Jangan halangi jalan.
Tolong, ini darurat, ini darurat.
Eh, tolong bantu beta punya kawan ini dolo.
Dia ini masih muda.
Masa depannya masih panjang.
Kalian tuh bisa stop gak sih?
Ini tuh rumah sakit berisik tau gak?
Udah mendingan lo sama Farel cepetan cari berangkar kek.
Atau kursi roda.
Cari brankar di mana?
Asli gue gak tau.
Masa nggak tahu ya cari di sini di rumah sakit.
Masa toko material.
Itu kasian Davin berat.
Aduh mama eh.
Beta cari brankar.
Malah ada mayat di brankar itu.
Ale harus bertahan.
Demi beta dan katorang semua yang sayang sama ale.
Demi kesatuan negara IPS ini.
Lu pada bisa cari yang bener gak sih berangkarnya?
Gak tau apa gue capek nih, Rifki berat.
kalo kita duduk dulu ya
Dulu eh. Kasih duduk dulu.
Gue tuh jadi nyesel tau gak sih biarin mereka bawa Rifki ke rumah sakit.
Rin, kita pergi aja yuk.
Ntar orang-orang mikir mereka teman kita lagi.
Ayo sekarang cari brankar. Ayo.
Oh.
Aduh mamae.
Jangan dia naik di brankar ini.
Brankar ini tadi bekas mayat.
Beta tidak mau dia kenapa-kenapa.
Ini kasihan Rifki.
Rifki udah pingsan kayak gini.
Ini juga bekas, ayo.
Pokoknya ale harus baik-baik.
Bertahan, kawan beta.
Tidak mau ale sampai kenapa-kenapa.
Jangan sampai kita semua di sini kehilangan ale.
Tolong selamatkan beta punya kawan ini ya.
Pasien akan segera kami tangani.
Yang lain tunggu di sini. Yuk, yuk.
kita tunggu disini kak
Aduh, semoga Rifki tidak kenapa.
Mama e, sampe kalo dia kenapa-kenapa.
Kenapa musibah ini?
Terus selalu ada.
Udah lo jangan berisik tau gak, ini rumah sakit.
Tempatnya sejuk ya.
Kamu suka gak sama tempat ini?
Tempat ini tempat favorit aku.
Dan biasanya kalau aku lagi mau olahraga, aku selalu ke sini.
Tempatnya nyaman dan sejuk.
Kamu mau hukuman di situ?
Kamu tunggu sini aja.
Aku gak mau kamu capek.
Ada harum manis tuh.
Kamu suka nggak?
Suka banget harum manis.
Opa aja deh yang beli.
Antrinya panjang banget.
rana mau beli
Mager ah.
Rara capek abis keliling-keliling taman kan seharian.
Kamu tahu nggak?
Kalau kita ngantri untuk beli harum manis.
Nanti rasanya jadi semakin enak.
Emangnya Rara anak kecil yang bisa dibohongin Opa Davin?
Kalau Rara pengen dapetin sesuatu.
Dan kamu berjuang untuk mendapatkan itu.
Pasti kamu lebih menghargainya kan?
Begitu juga dengan ngantri harum manis.
Itu tanda perjuangan kita.
Dan satu hal lagi.
Kita harus menikmati setiap momen dalam hidup kita.
Karena suka dan dukanya.
Akan menjadi kenangan untuk selamanya.
Yaudah yuk.
Ada yang ngantri.
Itu tanda perjuangan.
Gak nyangka deh.
Kalau kebersamaan Rara sama Opa Davin.
Cuma akan jadi kenangan sekarang.